Itu bukannya musuh kerajaan Belang-Belang. Apa tadi?
Nah iya, kita tuh bukannya musuh kerajaan Belang Bentong. Kita tuh tersesat di hutan.
Bagus kalau kalian sudah mengaku kalau kalian pengikut aliran sesat dan kalian akan disantap nanti malam. Hahaha.
Apa gimana tuh?
Tolong! Tolong! Tolong! Bos, tunggu, Bos. Tolong! Bos, tunggu, Bos. Aduh, capek banget, Bos. Bos, ngapain pakai lari begini sih? Orang tadi ularnya kecil juga.
Ah, berisik lu, kecil sekecil. Kalau digigit gimana? Mati lu.
Ularnya juga jalan pelan, masih kencengan larian kita, Bos. Berisik lu.
Yang gue bingung nih, kenapa kita udah nyampe di sini?
Iya ya, kenapa kita bisa nyasar di sini?
Bos, bos, jangan-jangan kita kualat nih, bos.
Kualat. Nenek moyang lu tuh kualat.
Iya, Bos. Kita kualat. Soalnya kita kan ngerjain Rama terus, Bos. Dia kan anak yatim.
Ah, kita kan cuma main-main doang. Jadi kita nggak kualat dong.
Lu kali yang ngerjain.
Lu nggak lihat badan lu segede apa?
Emangnya badan gue kenapa?
Badan lu segede truk.
Ah, dasar jambo.
Jambu lu yang ditinggi.
Yang digedein.
Banget sih lu. Bang.
Lepasin, sakit.
Langsung. Langsung.
Rama gimana nih? Udah, jangan nangis.
Kita cari akal biar kabur dari sini.
Sakit. Udah, jalan lagi kita.
Lama banget sih.
Bener kata Ariel.
Badan gue berat banget.
Lepasin.
b canal aduh
lupa askus anu gaat
Hah? Wah, tempat apaan nih?
Kenapa kerajaan kalian mengirim kalian yang masih anak-anak untuk menjadi mata-mata?
Apa tidak ada prajurit?
Kami bukan musuh Om.
Tapi kami itu tersesat di hutan, Om.
Iya Om, sebenarnya kita itu lagi wisata.
Tapi tiba-tiba malah kesesat di hutan kayak gini, Om. Gitu loh, Om.
Kami tuh bukannya musuh kerajaan Belang-Belang.
Apa tadi?
Pak. Nah iya, itu tuh bukannya musuh kerajaan Belang Bentong.
Kita tuh tersesat di hutan.
Bagus kalau kalian sudah mengaku.
Kalau kalian pengikut aliran sesat.
Dan kalian akan disantap nanti malam.
Tung tang teng teng.
Tong, tong, tong, tong, tong.
Gimana nih? Selfie. Kita mau di.
Aduh, Vivi, Rama sama Rina gimana ini?
Sore banget ini udah.
Udah, Bu.
Kita sekarang pikirin sambil kita balik tenda ya, Bu.
Ya bos, kenapa nggak ada petunjuk jalan ya bos ya?
Lu kira rumah lu kota.
Itu hutan.
Jangan-jangan kita ketemu Mbak Buyut lagi.
Emang.
Mbak Buyut lu tinggal di sini?
Bukan macan, palingan tupai.
Jangan berani di situ.
Ram, kayaknya mereka benar-benar mau jadiin kita santapan deh.
Tapi gimana caranya supaya kita bisa lolos dari terkaman mereka ya?
Aku juga nggak tahu.
Ayo dong, Ran, cari akal.
Jarang cari Akang.
Udah, tenang.
Aku juga lagi nyari akal nih.
Wah, lama banget.
Mereka kan badannya doang yang gede.
Duh, aku nggak tahu.
Aku punya akal ya.
Aduh.
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
Tang ting tung tang. Tang tung.
Tangtung.
Tung ting tang ting.
aku juga nggak tau
Tuh.
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
Tang tang tung tung.
Sekarang aku mau ngapain?
Sirup.
Udah.
Tung tung tung. Tung tung tung tung. Tung tung.
Aku sama.
Putra Sang Raja.
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
aku juga nggak tau
Tang tung tang ting tang.
aku juga nggak tau
Tantang.
Tang tang tang. Tang ting tang tang tung. Tang tung tang tang tang tang tang. Tang. Ting tang.
Tendang dong, tang. Ding ding.
Dong.
Tang tang.
Tung ting ting tang tang.
aku juga nggak tau
Ting ting ting tung tung tang tang.
Tanah tang, tanah tang.
Ding ding ding.
Tung tang tang.
aku juga nggak tau
Jing jing jing. Tang. Tang. Jing jing jing. Tang.
Cak.
Salah.
aku juga nggak tau
Hei, tang, tang.
Tang tang.
aber kawasan aku
Tung tang tang.
jalan jalan men